Anda kembali di CNN Indonesia Breaking News dan saat ini kami akan menuju ke Harmoni untuk melihat aksi demo menolak Omnibus Law di sana yang masih berlanjut.
Demonstrasi berlokasi di Tugu Harmoni Jakarta Pusat, mahasiswa bersama pelajar STM mulai melakukan aksinya sekitar pukul 12.30 waktu Indonesia Barat.
Tuntutan para demonstran adalah meminta Undang-Undang Ciptaker yang sudah disahkan DPR RI pada Senin 5 Oktober itu dibatalkan.
Kita akan langsung bergabung dengan koresponden CNN Indonesia, Maria Sarjana yang saat ini berada di kawasan Harmoni.
Maria, bagaimana perkembangan aksi unjuk rasa di sana?
Ya, Aldi, situasi terkini di kawasan Harmoni, tadi baru saja massa aksi atau pengunjuk rasa sempat tersebar menjadi tiga arah.
Ke arah Gajah Mada, kemudian ada yang ke arah Patung Kuda, dan ada juga yang ke arah Cideng atau ke arah Komisi Penyiaran Indonesia.
Namun baru saja yang
Dari arah Cideng ini kemudian tadi sempat dikumpulkan, sempat ada sedikit ketenangan.
Namun kemudian ketika sampai pada tengah-tengah harmoni ini tadi, kemudian pecah kembali, baru saja lempar-lemparan batu dan juga benda-benda lain.
Yang kemudian memaksa aparat TNI Polri untuk kembali menembakkan gas air mata.
Dan inilah situasi terkini.
Saat ini Aldi, di kawasan Harmoni Anda juga bisa melihat di sini aparat kepolisian masih lengkap berjaga-jaga.
Karena memang masa pengunjuk rasa sampai dengan saat ini masih bertahan untuk memaksa masuk sampai ke depan Istana Merdeka.
Mereka sejak tadi pagi memang berkumpul di kawasan ini dan kemudian memberikan sejumlah orasi yang intinya adalah.
Menyampaikan kekecewaan mereka terkait dengan pengesahan Undang-Undang Cipta Kerja yang dilakukan oleh DPR RI pada 5 Oktober 2020 yang lalu.
Aldi, ini situasi terkini yang ada di kawasan Harmoni ke arah Cideng.
Saya ingin tunjukkan kepada Anda ke arah yang lain.
Ini adalah situasi terkini yang masa pengunjuk rasa, maksud kami, yang mengarah ke arah Jalan Gajah Mada.
Anda bisa melihat di sini bagaimana situasinya saat ini, ada dua water cannon yang masih berada di depan dan kemudian saya menghitung di belakang saya masih ada satu yang saat ini sudah mulai digerakkan.
Nampaknya Aldi bentrokan kembali terjadi.
Anda bisa melihat di sini.
Aksi melempar batu.
Itu masih dilakukan oleh pengunjuk rasa.
Aldi, ini adalah batu-batu yang dilempar oleh pengunjuk rasa saat ini.
Dan kemudian dibalas oleh tembakan gas air mata oleh aparat Kepolisian Republik Indonesia.
Masa aksi yang tadi terpecah menjadi tiga.
Ini yang dari arah Gajah Mada masih melakukan pelemparan batu dan juga benda-benda yang mereka temukan di lokasi ini.
Gas air mata masih cukup pekat di sini, Aldi, karena memang tembakan gas air mata juga masih dilakukan.
Saat ini yang ke arah Cideng juga masih mendapatkan gas tembak atau mendapatkan tembakan gas air mata.
Ah, dipukul mundur tuh.
Nah, Anda juga bisa melihat saat ini bagaimana Polri bergerak ke arah Gajah Mada bersama dengan water cannon dan juga barakuda.
Saya melihat di sini mereka bergerak untuk memukul mundur pengunjuk rasa. Namun
Masih tetap dengan menembakkan gas air mata sehingga massa aksi mundur lagi lebih jauh dari kawasan tempat saya berdiri.
Masa aksi tadi juga sempat melakukan orasi-orasi sejak pagi, Aldi, dan kemudian bentrokan atau riuh riak ini terpecah pada sekitar pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat.
Dan saya tidak tahu, Aldi, ini kepolisian.
Ada yang berlari karena memang pekat ya gas air mata di sini.
Anda bisa melihat bagaimana mereka juga kelelahan dalam menghalau atau memukul mundur masa unjuk rasa kali ini.
Aldi, kami juga terpaksa harus sedikit mundur ke belakang.
Karena pekatnya gas air mata.
Yang kemudian memang ditembakkan untuk memukul mundur pengunjuk rasa di kawasan Harmoni menuju ke arah Gajah Mada.
Ya Maria, sebetulnya apa yang membuat kericuhan ini pecah di aksi massa di kawasan Harmoni?
Apa pemicunya jika Anda memerhatikan kronologi kejadian?
Aldi, saya tidak bisa mendengarkan suara Anda dengan baik.
Tetapi yang jelas masa pengunjuk rasa menuntut sejumlah hal terkait dengan Undang-Undang Cipta Kerja.
Di antaranya adalah mereka keberatan dengan penetapan Undang-Undang Cipta Kerja yang dianggap sangat cepat atau sangat terburu-buru.
Hanya dalam waktu 7 bulan saja kemudian Undang-Undang Cipta Kerja ini disahkan oleh DPR RI.
Dan kemudian ada beberapa klausul.
Dalam Undang-Undang Cipta Kerja yang hingga saat ini masih dipertanyakan oleh para pekerja, para buruh, dan juga para mahasiswa.
Yang berunjuk rasa hari ini di kawasan Harmoni, Jakarta Pusat.
Yang Anda saksikan saat ini adalah situasi terkini, Aldi.
Dari kawasan Harmoni banyak kemudian aparat kepolisian yang juga mundur karena pekat.
Ya, sekali lagi asap gas air mata yang ditembakkan untuk memukul mundur.
Masa aksi ke arah Gajah Mada.
Maria, bagaimana dengan kawasan perkantoran yang ada di sekitaran kawasan Harmoni, pengamanannya?
Anda di sini masih bisa mendengar bagaimana arahan-arahan yang disampaikan oleh Kepolisian Republik Indonesia.
Kepada massa aksi untuk membubarkan diri, tetapi nampaknya mahasiswa atau.
Gabungan dari BEM Universitas se-Indonesia ini masih kukuh untuk berada di kawasan ini dan ingin sampai masuk ke depan Istana Merdeka Jakarta.
Artinya pihak kepolisian ini memukul mundur massa yang ingin masuk ke Istana Merdeka.
Kalau Anda melihat antisipasi yang dilakukan oleh pihak kepolisian untuk mengamankan kawasan sekitar istana, bagaimana Maria?
Dibuka, Mbak, matanya, Mbak.
Kalau ditutup sama aja.
Paksain dibuka aja.
Aldi, saya tidak bisa mendengarkan suara Anda dengan baik karena memang sinyal di sini nampaknya memang mengalami kendala.
Tetapi yang bisa kami bagikan sekali lagi, masa aksi tadi sempat menyuarakan, mengutarakan pernyataannya.
Kepada pemerintah Republik Indonesia dan juga DPR RI untuk membatalkan Undang-Undang Cipta Kerja yang telah disahkan oleh DPR RI pada 5 Oktober 2000.
Undang-Undang Cipta Kerja ini, Aldi, sempat memang diundur seperti itu pada April 2020.
Namun kemudian kembali diupayakan oleh DPR RI.
Anda saat ini saya ajak.
Ada beberapa hal yang terjadi di sini, Aldi.
Ini ada pengunjuk rasa yang kemudian diduga melakukan provokasi terhadap aparat kepolisian Republik Indonesia.
Dan inilah situasi saat ini.
tidak usah di dekatin
Ini tadi adalah.
Oh.
Udah, Pak.
Kamera mundur.
Terima kasih Bapak, terima kasih Bapak.
Ya, dan inilah adalah situasi terkini.
Tadi ada sempat pengunjuk rasa yang kemudian diduga melakukan provokasi terhadap aparat kepolisian Republik Indonesia dan kemudian diamankan oleh aparat kepolisian.
Mengajak Anda, Aldi, untuk menyaksikan bagaimana situasi di perempatan Harmoni atau di kawasan Harmoni.
Asap pekat dari gas air mata yang ditembakkan masih terasa sekali di lokasi ini karena memang masa aksi masih belum mundur nampaknya.
Mereka masih mencoba memaksa untuk masuk atau untuk menuju ke Istana Merdeka.
Ada tiga masa aksi atau masa pengunjuk rasa yang terpecah dari kawasan tempat saya berdiri ini.
Ada yang menuju ke kawasan Cideng, menuju ke kawasan Gajah Mada dan juga ke kawasan Patung Kuda.
Anda bisa melihat, menyaksikan saat ini adalah aparat kepolisian dari Satuan Brimob.
Yang kemudian maju untuk mencoba mengendalikan suasana yang ada karena nampaknya pengunjuk rasa di arah Gajah Mada masih terus mencoba untuk bertahan dan tidak bersedia untuk membubarkan diri seperti apa yang kemudian diminta Kepolisian Republik Indonesia.
Jadi proses negosiasi tadi sempat terjadi atau sempat dilakukan dengan masa pengunjuk rasa dan
Juga kepolisian, namun nampaknya tidak mendapatkan kata sepakat sehingga keriuhan atau kekisruhan ini kemudian terjadi.
Kami mencatat sejak pukul 13 waktu Indonesia bagian Barat sudah mulai ada sedikit bentrok dan kemudian dilakukan kembali pada sekitar pukul 14 waktu Indonesia bagian Barat dan berlangsung terus-menerus sampai dengan saat ini.
Oke Maria, ini eskalasi masih terjadi di kawasan Harmoni.
Ini masih bisa melihat.
Bagaimana situasinya, bagaimana batu-batu dan juga selong.
Aksi saling kejar masih terjadi ini di masa aksi dengan pihak kepolisian.
Masa aksi terpecah ke kawasan Cideng, Patung Kuda, dan juga Gajah Mada.